Stasiun LRT Jabodebek terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Serta dibangun di lokasi yang strategis.
Moda transportasi LRT ini memiliki banyak sekali daya tarik yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Salah satunya di tempat saya berada saat ini.
Yaitu di stasiun LRT Cawang.
Yang mana di stasiun ini terintegrasi dengan beberapa transportasi umum lainnya.
Yang bisa dimanfaatkan oleh masyarakat.
Seperti misalnya kereta cepat Bandung Jakarta,
Transjakarta dan juga BRT.
Nah, tidak hanya terintegrasi dengan moda transportasi umum lainnya.
Di sejumlah titik di wilayah stasiun LRT ini juga memiliki keunggulan lainnya.
Itu berdekatan dengan sejumlah tempat tinggal.
Seperti misalnya apartemen dan juga pusat perbelanjaan.
Dan tak lupa juga berdekatan dengan tempat-tempat nongkrong bagi anak muda dan juga keluarga.
Juru bicara Kementerian Perhubungan Adita Irawati menyatakan,
Wilayah Transit Oriented Development ini masih akan terus dikembangkan.
Oleh Kementerian Perhubungan.
Dan pihak terkait.
Rencananya, Kemenhub akan menyediakan lahan di sekitar stasiun bagi UMKM. Lagi Kemenhub tidak mungkin bekerja sendiri ya, ini kan kolaborasi. Yang kita lakukan adalah memastikan bahwa ada wilayah-wilayah atau ada apa istilahnya ya, slot lah untuk UMKM itu.
Stasiun dan di sekitar prasarana itu sendiri. Mungkin ada istilahnya mungkin transit oriented development ya, jadi TOD-nya.
Ketika turun atau keluar dari stasiun.
Itu akan bertemu dengan kawasan yang di situ bisa menjadi tempat pasar atau apa pun.
Dan itu bisa menjadi peluang bagi UMKM untuk hadir.
Nah, dalam hal ini tentu sekali lagi kita kerjasama dengan pihak KAI maupun juga dengan pengembang.
Masyarakat diharapkan dapat memaksimalkan pemanfaatan LRT.
Agar mengurangi kemacetan dan emisi karbon kendaraan pribadi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.